Berdasarkan keterangan pers yang disampaikan melalui akun YouTube Sekretariat Presiden.
Menko Polhukam Mahfud MD menyatakan bahwa pertemuan antara tim pengawal peristiwa pembunuhan TP3
Dengan Presiden Jokowi berlangsung singkat, tidak lebih dari 15 menit.
Mahfud MD juga menyatakan bahwa Amin Rais dan 6 orang dari tim TP3 menyampaikan keyakinannya.
Bahwa insiden penembakan yang menewaskan 6 laskar FPI di KM 50 Tol Japek merupakan pelanggaran HAM berat.
Tim TP3 juga meminta agar kasus ini dibawa ke pengadilan HAM.
Saudara-saudara, mereka menyatakan keyakinan telah terjadi pembunuhan terhadap 6 Laskar FPI.
Dan mereka meminta agar ini dibawa ke pengadilan HAM karena pelanggaran HAM.
Berat. Itu yang disampaikan kepada Presiden.
Pertemuan berlangsung tidak lebih atau tidak sampai 15 menit.
Kepada cnnindonesia.com, Amin Rais menyatakan bahwa pada kesempatan tersebut,
Tim TP3 memiliki keyakinan bahwa 6 laskar FPI telah dibunuh secara kejam dan melawan hukum oleh aparat negara.
Amin Rais dan tim TP3 menyadari bahwa Polri sudah menetapkan 3 orang tersangka.
Dalam kasus ini. Selain itu, Komnas HAM juga menyatakan telah terjadi pelanggaran pidana biasa.
Meski demikian, Amin menegaskan bahwa temuan dari TP3 menyatakan bahwa pembunuhan tersebut
Merupakan pelanggaran HAM berat.
Sementara itu, Mahfud MD menegaskan bahwa Presiden Jokowi telah memerintahkan Komnas HAM.
Bekerja secara independen dan hasil rekomendasi dari Komnas HAM pun telah diterima.
Dan tengah diproses oleh pihak yang berwenang.
Tidak hanya itu, Presiden Jokowi juga meminta bukti dugaan.
Pelanggaran HAM terkait kasus kematian 6 anggota Laskar FPI. Tim Liputan CNN Indonesia.